Anak-anak istimewa turut merayakan Hari Down Syndrome sedunia yang jatuh setiap tanggal 21 Maret.
Melambangkan trisomi 21, yaitu kelainan pada kromosom nomor 21 yang dimiliki anak-anak dengan Down syndrome.
Ya, bagaimana serunya sahabat Potats, Persatuan Orang Tua Anak dengan Down Syndrome merayakan hari spesial ini?
Ini dia kami berikan.
Keterbatasan tak membuat mereka berhenti berkreasi.
Dari aksi peragaan busana yang seru di atas panggung, pertunjukan angklung hingga tarian kreasi.
Ya, dengan percaya diri, anak-anak Down syndrome ini mampu menunjukkan bakat terpendam mereka.
Saya bangga suka Down syndrome.
Saya suka masak, jahit, nari.
Partisipasi mereka turut memaknai perayaan Hari Down Syndrome Sedunia yang diadakan oleh salah satu sahabat Potats.
Persatuan Orang Tua Anak dengan Down Syndrome di Depok.
Stigma negatif masih melekat kuat pada anak-anak Down syndrome.
Acara ini pun digelar untuk menggalang kepedulian dan membuka mata masyarakat.
Bahwa anak dengan Down syndrome layak mendapat kesempatan yang sama tanpa diskriminasi.
Kita ingin menunjukkan bahwa anak-anak Down syndrome itu juga sama, layak sama seperti anak-anak lainnya.
Sama seperti anak-anak pada umumnya, mereka juga bisa berprestasi, mereka juga bisa menunjukkan kemampuan di balik kekurangan.
Pasti mereka punya kelebihan tersendiri.
Selama ini anak-anak dengan Down syndrome itu masih banyak yang dibully, masih banyak yang ditutupi oleh orang tuanya. Gitu.
Setiap anak adalah anugerah, bukanlah beban.
Tunjukkan pada dunia bahwa mereka ada dan berhak menatap masa depan yang lebih baik.
Dunia. Selamat Hari Down Syndrome Sedunia.
Selamat.
Yesi Pasha, Jakarta.